Gudang Kepabeanan di Semper Timur menjadi tempat pameran barang impor hasil sitaan Bea Cukai. Barang.
Dipamerkan dalam kontainer itu merupakan barang dikuasai negara yang telah berstatus barang milik.
Negara. Barang diklasifikasikan oleh Bea Cukai ke dalam 10 lot. Ada motor Harley Davidson, beragam.
Jenis pakaian, alas kaki bayi, kacamata, hingga berbagai peralatan produksi. Wah, ternyata.
Kaos, celana, dan pakaian yang colorful ini termasuk pakaian baru. Dan kalau saya lihat
Arsiteknya itu berasal dari Korea Selatan. Makanya banyak sekali pengusaha dari daerah yang berminat.
Untuk menjadi peserta lelang setelah melihat langsung seperti apa detail barangnya pada.
Open house ini. Oh, jadi tak hanya barang baru, di sini juga ada sejumlah barang bekas seperti ada kulkas.
Yang saya lihat, kemudian juga ada air kompresor.
Dan juga ada mixer untuk alat-alat membuat kue. Nah, pantesan aja ya menarik minat pengusaha karena
Selain barangnya masih dalam kondisi bagus dan juga harganya dibuka miring sebelum pelelangan dimulai.
Saya memang baru pertama kali dengar, pertama kali melihat suasananya, pengen tahu.
Mewakili kawan-kawan yang lain. Jadi titip mata untuk dilihat mungkin event hari ini apa saja yang
Dimaksud dengan lot, isinya lot itu bagaimana. Motor Harley Davidson ini menjadi salah satu daya tarik pada pelelangan.
Oktober 2023. Motor 1200 cc tahun 2008 ini digandeng bersama mesin kendaraan bermotor dan hidrolik.
Treasure Croc dalam lot yang sama dengan nilai limit 64 juta rupiah. Di luar biaya sewa gudang.
Juta rupiah. Desyari Tonang, Maria Oktober, Jakarta.